Mendekati Hari Raya Idul Fitri, pemberangkatan penumpang domestik di Bandara Soekarno-Hatta, Banten terus mengalami peningkatan.
Puncak arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta, Banten diprediksi akan terus meningkat pada 2 hari menjelang Lebaran.
Pihak pengelola bandara terus meningkatkan pelayanan untuk mencegah penumpukan penumpang.
Produser lapangan CNN Indonesia Dini Apriliana di Bandara Soekarno-Hatta.
Dini, bagaimana dengan persiapan arus mudik di kawasan Bandara Soekarno-Hatta hingga siang hari ini?
Dini. Bandara Soekarno-Hatta, tepatnya di Terminal 1B ini berangsur ramai oleh penumpang yang akan bergegas berangkat menuju tujuannya masing-masing.
Dan dari data posko yang saya dapatkan tadi tercatat mulai pukul
Waktu Indonesia Barat hingga siang ini pukul 13.
Sudah terdapat sebanyak 79.806 penumpang domestik yang sudah diberangkatkan.
Nah, mengenai puncak arus mudik ini, tadi saya juga sempat berbincang dengan Chief dari OIC, yaitu Langlang Wigihasono, yang menyatakan bahwa prediksi puncak arus mudik yang terjadi di Bandara Soekarno-Hatta memang tepatnya akan terjadi kemarin.
Pada 4 hari menjelang Lebaran.
Tersebut tidak menutup kemungkinan akan terus naik pada hari ini hingga hari pertama sebelum Lebaran.
Dan pihaknya juga menyatakan bahwa hari kedua sebelum Lebaran akan ada prediksi sebanyak 93.104 penumpang.
Dan hari pertama sebelum Lebaran akan ada sebanyak 85.734 penumpang perharinya.
Karena mengingat 4 Juli pada hari Senin besok merupakan hari libur dan cuti nasional.
Yang diterapkan oleh pemerintah.
Dan informasi lainnya, ini salah satu destinasi penumpang yang paling banyak dituju yaitu ke tujuan Surabaya, yaitu tercatat mulai dari tanggal 12 sebelum Lebaran itu, tepatnya pada tanggal 24 Juni 2016 ada sekitar 67.888 penumpang yang sudah diberangkatkan ke kota Surabaya.
Dan skor ini juga diikuti kemudian ke tujuan Denpasar dan juga Makassar.
Ya, Dini, bagaimana dengan kesiapan pengamanan di sana?
Anda tadi mengatakan ada sekitar kemungkinan 80 ribu calon penumpang yang akan berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Apa yang disiapkan oleh petugas dan Bandara Soekarno-Hatta sendiri pada hari ini?
Ya Yudi, untuk mengantisipasi pelonjakan penumpang memang pihak Bandara Soekarno-Hatta sudah menyiapkan
Maksud saya sudah membuka penerbangan extra flight pada 12 hari sebelum menjelang Lebaran dan tercatat sudah sebanyak 165 extra flight yang sudah diberangkatkan sejak 12 hari sebelum Lebaran ini.
Dan hari ini tepatnya akan ada extra flight juga yang nantinya akan dibuka pada jam-jam yang tidak ekonomis.
Artinya yang tidak ekonomis itu adalah jam-jam yang tidak terlalu diminati.
Banyak penumpang dan nantinya akan disiapkan sebanyak 82 extra flight ke lokasi ataupun tujuan yang paling sering diminati oleh penumpang.
Dan untuk pihak bandara sendiri, extra flight ini akan diberikan, akan ada juga, maksud saya ada sekitar 2.000 petugas terminal yang akan mengawasi dan berjaga di sekitar kawasan.
Di antaranya itu dari pihak Angkasa Pura, pihak AAPS Terminal.
Pihak Lalin dan juga personal tim dari TNI.
Ya, terima kasih Dini Apriliana langsung dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.